Dan untuk mengetahui bagaimana keadaan perayaan 4 Juli di Amerika, juga mengenai persiapan Lebaran di Amerika.
Ini kita telah terhubung dengan salah satu warga negara Indonesia yang berada di sana.
Ya, ini ada Mujibur Rahman, Kepala Sekolah Sunday School Islamic Society of Greater Lansing, Michigan.
Selamat pagi dari Indonesia, Pak. Langsung saja kita sapa ini Pak Mujib.
Halo Pak Mujib, selamat pagi dari Indonesia.
Selamat siang di sini jam 4.46 waktu Michigan sini masih siang.
Ya, Pak, gimana Pak ini persiapan 4 Juli di sana? Sudah adakah kemeriahan Pak yang dirasakan?
Padahal Bapak sendiri kan ini warga negara Indonesia, tapi gegap gempitanya sudah terasa belum, Pak?
Sudah, sudah. Dari pagi tadi ada pawai, parade.
Di pusat kota, ya, jadi ada banyak warga masyarakat dan organisasi-organisasi setempat.
Yang mendaftarkan diri untuk berpawai dan kemudian pada saatnya hari ini mulai jam 11 tadi siang.
Mulai mereka berjalan dari satu jalan kebetulan dekat dengan tempat tinggal saya.
Berputar di pusat kota ya sekitar beberapa kilometer lah begitu.
Oke Pak, kalau tadi ada pawai, kemudian pelaksanaannya begitu meriah.
Selain pawai ini Pak, tradisi apa sih yang biasa dilakukan ketika tanggal 4 Juli di Amerika, Pak?
Ramai sekali di sini sebelum hari ini pun sejak tadi malam secara individual, walaupun sebenarnya tidak boleh.
Seperti di rumah-rumah, warga-warga masyarakat sudah mulai merayakan lebih dahulu.
Karena ini kebetulan hari libur ya, jadi mereka ada yang menyalakan petasan sendiri.
Kemudian makan-makan di depan rumah sampai malam gitu. Kebetulan kita akan sholat taraweh.
Saya keluar ke jalan itu jam 11, jam 12, jam 1 malam itu mereka masih pada makan-makan dan bermain petasan di luar.
Jadi itu sampai tengah malam, kemudian paginya itu tadi parade, dan nanti malam jam 8.
Firework yang resmi itu menyalakan petasan resmi yang diselenggarakan oleh pemerintah setempat.
Ada sejumlah kali ini di website mengatakan 1.500 ledakan petasan akan dinyalakan malam ini.
Dan saat itu di alun-alun kota masyarakat akan berkumpul menyaksikan itu.
Dan berfoto ria dan selfie wifi dan segala macam.
Baik, Meriah.
Pertunjukan musik.
Meriah sekali Pak ya untuk tanggal 4 Juli ini.
Pak, kalau kita berbicara mengenai Amerika Serikat, ini kan ada beberapa kali kasus kekerasan di sana yang mengkait-kaitkan dengan agama Islam seperti itu, Pak.
Nah, ini Bapak sendiri sebagai kepala sekolah dari salah satu sekolah yang mengajarkan keislaman seperti itu, seperti apa?
Nilai-nilai Islam yang damai itu diperkenalkan kepada anak-anak.
Dan juga bagaimana mereka akhirnya.
Bisa bersikap begitu dengan lingkungan yang mungkin minoritas ya di sana, seperti apa, Pak?
Kebetulan saya memimpin sekolah yang merupakan sekolah informal ya.
Sekolah keagamaan Islam untuk para siswa yang sehari harinya belajar di sekolah umum.
Jadi dalam hal kewajiban mereka sebagai warga negara, mereka sudah mendapatkan.
Paparan dan penjelasan dari guru-gurunya di sekolah.
Adapun di sekolah Islam, di Islamic Center.
Penjelasan dari versi keislaman bahwa mereka sebagai warga di suatu tempat harus berpartisipasi secara aktif dan konstruktif terhadap masyarakat di mana mereka berada.
Dari pihak kita akan memberikan penjelasan dari sisi keagamaannya.
Di sini kita punya imam, yaitu.
Imam, seorang imam yang.
Digaji secara khusus bekerja sebagai imam.
Dan dengan kapasitas intelektualnya dia.
Berhasil, alhamdulillah selama ini.
Memberikan penjelasan penjelasan yang konstruktif.
Keislaman bagi.
Seluruh warga muslim termasuk anak-anak dan juga.
Orang tuanya terutama ya.
Karena kalau orang.
Kalau anak-anak itu sudah melakukan kejahatan dari.
Guru-guru di sekolah.
Orang tuanya mereka.
Hanya membuat laporan dan sebagainya.
Mereka itulah yang merupakan sasaran utama.
Seorang imam ini.
Mendampingi anak-anak mereka berperilaku yang baik sebagai warga negara.
Dan juga sebagai.
Seorang muslim yang baik.
Pada waktu yang sama.
Pak, di luar hari kemerdekaan Amerika Serikat,
Ini sebentar lagi kita juga akan merayakan Idul Fitri.
Bahkan hitungan hitungan jam mungkin.
Ini bagaimana persiapan Pak Mujid sendiri di Amerika sana untuk
Merayakan Idul Fitri.
Bahkan kaum muslim di sana kan minoritas begitu, Pak.
Diselenggarakan hari Rabu sebenarnya.
Besok kita masih puasa satu hari lagi.
Karena sekarang masih hari Senin.
Itu hari Rabu.
Tapi persiapan dari kami sebagai
Takmir masjid dari suatu Islamic Center yang terbesar di
Mempersiapkan Idul Fitri.
Yang cukup menyibukkan kita yaitu.
Kita tidak bisa menyelenggarakan Idul Fitri di lapangan di sini.
Karena tidak boleh.
Kita menyewa sebuah.
Gedung pertemuan yang paling besar di kota ini.
Mengakomodasi sejumlah sekitar 4.000 atau 5.000.
Muslim yang akan sholat bersama-sama pada hari Rabu pagi itu.
Lumayan sibuk karena gedungnya sangat besar dan kita harus mempersiapkan misalnya.
Tempat sendal, tempat sepatu.
Baris, kemudian panggungnya, kemudian.
Sebagai hadiah untuk anak-anak yang ratusan mungkin.
Banyak sekali yang ikut dengan orang tuanya karena mereka sekarang tidak sekolah, jadi.
Pasti ikut orang tuanya dan pasti ramai. Jadi kita mempersiapkan juga.
Empat pemain yang akan dibuka sudah.
Kemudian juga berbagai macam persiapan lumayan membutuhkan. Jadi.
Dari hari-hari ini saja kita sudah mulai mempersiapkan kepanitiaannya.
Untuk mempersiapkan ruangan.
Pak Mujib, ini kalau memang persiapan.
Pak Mujib, kalau memang dari apa Pak Mujib sampaikan itu kan berarti.
Sepertinya banyak sekali ya warga.
Umat Muslim di Michigan ini kira-kira ada berapa ribu sih, Pak?
Dan terus kemudian.
Pengamanannya untuk nanti menjelang pelaksanaan Idul Fitri seperti apa, Pak?
Sudah ada komunikasi seperti itu dengan pihak kepolisian?
Jumlah populasi warga Michigan kalau nggak salah sekitar 9 jutaan.
Jadi mungkin sekitar.
Hitungannya berapa itu?
Sekitar itulah mungkin.
5.000, 6.000. Iya, sekitar 9 ribuan, Pak ya. Atau enggak?
Untuk persiapan menjelang Lebaran, pengaturan keamanannya dengan kepolisian.
Alhamdulillah Amerika ini.
Aparat keamanannya sangat baik berkoordinasi.
Bahkan sebelum Lebaran koordinasi dengan aparat keamanan ini sudah sangat baik karena.
Ada CCTV di mana-mana.
Alarm kebakaran, alarm.
Perhatian, ada alarm.
Pintu dan sebagainya.
Dan pada hari-hari khusus seperti ini biasanya ada polisi yang standby di depan jalan.
Begitu ada polisi yang standby di depan saja.
Kita sudah merasa aman kok.
Kita tidak perlu.
Membutuhkan istilahnya polisi harus datang berdiri.
Atau ratusan di sekitar kita tidak.
Hanya satu orang aja cukup.
Jika ada sesuatu.
Dalam waktu yang sangat cepat.
Tidak sampai 10 menit.
Tiba-tiba datang aja polisi dari mana-mana.
Oke, baik. Alhamdulillah untuk masalah keamanan sangat baik.
Baik, terima kasih Bapak Mujibur Rahman.
Dari Michigan atas informasinya.
Berarti di sana walaupun ada beberapa kasus kemarin.
Tetap merasa aman untuk beribadah ya.
Aman.